PT Kereta Api Indonesia Persero meluncurkan kereta api Pangandaran.
Dengan rute Jakarta-Bandung-Banjar dan Bandung-Banjar di Stasiun Banjar, Jawa Barat pada Rabu siang.
Kereta rute baru ini diharapkan ikut mendorong perkembangan pariwisata di Pangandaran.
Peluncuran kereta api Pangandaran dilakukan oleh Direktur Utama PT KAI Edi Sukmoro
Bersama Wakil Gubernur Jawa Barat, Wali Kota Banjar, dan Bupati Pangandaran.
Sebelumnya pada 26 Desember 2018, PT KAI meluncurkan kereta api Galunggung.
Dengan rute Bandung Tasikmalaya.
Nama Pangandaran diambil dari nama daerah wisata yang berbatasan langsung dengan kota Banjar.
Kesentuh. Yang ada adalah kereta jarak jauh yang berangkat dari Bandung menuju ke timur, menuju sampai ke Surabaya, sampai Malang. Nah, mereka-mereka yang ada di Banjar, di Tasik.
Mereka ini juga harus diberikan fasilitas supaya mereka bisa pergi ke Bandung dengan mudah.
Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum menyambut positif dioperasikannya kereta api Pangandaran.
Uu optimistis kehadiran kereta baru ini dapat membantu mendorong pertumbuhan sektor pariwisata di Pangandaran.
Mudah-mudahan kehadiran kereta yang sekarang diresmikan.
Akan menambah peningkatnya kesejahteraan masyarakat dan juga bermanfaat.
Terutama dalam rangka meningkatkan destinasi wisata Jawa Barat yang ada di Pangandaran.
Sekarang kan kebanyakan terkendala dengan transportasi.
Dengan perjalanan jauh, macet, kolak kelok dan yang lainnya.
Kereta api Pangandaran Jakarta-Bandung-Banjar menempuh jarak 328 km dalam waktu 8 jam.
Sedangkan rute Bandung, Banjar,
Yang berjarak 155 km ditempuh dalam waktu 4,5 jam.
Kereta api ini memiliki 4 jadwal perjalanan setiap hari.
Kereta api Pangandaran yang baru saja diluncurkan ini merupakan kereta api baru yang dibuat tahun 2018.
Satu rangkaian kereta terdiri dari 4 unit kereta eksekutif dan 4 unit kereta ekonomi premium.
Dengan kapasitas total 520 penumpang.
Dan saat ini saya berada di kereta ekonomi premium.
Meskipun namanya ekonomi, namun ini lebih nyaman jika dibandingkan dengan ekonomi biasa.
Karena jumlah kursinya lebih sedikit.
Antara 2 Januari sampai 1 Februari 2019, PT KAI memberikan tarif promo Rp1 untuk Bandung Banjar PP.
Untuk kelas eksekutif Jakarta Banjar PP.
Dan Rp110.000 untuk kelas ekonomi premium Jakarta Banjar PP.
Jika reaktivasi jalur Banjar Pangandaran selesai dilakukan.
Nantinya kereta api ini akan melaju sampai Pangandaran.
Zayul Haq, Banjar.